Saudara, saat ini Kompas TV mendapatkan kesempatan ikut Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan
Perikanan KPP untuk melakukan patroli di perairan Kepulauan Riau. Kita akan lihat seperti apa.
Strategi yang mereka gunakan dalam melakukan penangkapan misalkan ke kapal ikan asing.
Beruntungnya kalau nanti kita mendapatkan momen tersebut. Dan saat ini saya sedang berada
Pesawat untuk melakukan perjalanan ke Batam sekitar 1,5 jam perjalanan, dan saya
Akan ajak Anda langsung untuk meliput secara langsung seperti apa proses patroli yang biasa.
Dilakukan oleh Ditjen Pengawasan Kelautan.
Pusat dari Direktorat Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan KKP. Kita akan mengikuti proses patrolinya. Saya sudah bawa barang-barang liputan bersama.
Kameramen saya Febri James. Kita akan langsung naik kapal.
Nah, sekarang saya sudah berada di Barakuda 01, kapal komando pusat yang akan melakukan operasi
Penangkapan besok tepatnya saya akan melakukan pelayaran sekitar
5 jam. Tadi kami berangkat sekitar pukul 11 malam dan sekarang sudah jam 1 malam, kira-kira ya 2-3.
Jaman lagi kita akan sampai di titik operasi penangkapan yang kabarnya akan ada kapal ikan.
Asing yang akan ditangkap oleh Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan. Kita akan lihat.
Nanti prosesnya seperti apa, kita akan pindah kapal, naik kapal Orca, dan saat ini waktunya saya istirahat dulu.
Satu kapal yang kita tangkap, ada dua, kita kejar lagi yang satu lagi, dan ini.

Ini ada dua kapal, ini adalah kapal kedua yang tadi sudah dijelaskan dan ini pengintaian dan informasi sudah didapatkan dari beberapa waktu terakhir.
Ada 5 awak kapal atau ABK yang berada di kapal kedua ini, kalau yang tadi lebih dari 10.
Dan ini menjadi salah satu upaya bagi Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan dalam mengawasi illegal fishing di Indonesia.